Pemerintah Kota Surabaya menerima pengungsi korban gempa dan tsunami Sulawesi Tengah.
Melalui Dinas Sosial, Pemkot Surabaya menyiapkan tempat untuk penampungan sementara.
Salah satu tempat yang disiapkan adalah UPT Liponsos, lingkungan pondok sosial di kawasan Keputih, Surabaya.
Ada ruangan untuk beristirahat, kamar mandi, serta disediakan kebutuhan dasar makan minum.
Liponsos Dinas Surabaya menerima 14 pengungsi dari 3 kepala keluarga.
Selain tempat penampungan sementara, Pemkot juga memfasilitasi pengantaran pengungsi ke kerabat mereka di Surabaya.
Didampingi oleh petugas tenaga kesejahteraan sosial kecamatan yang sudah bersiap di Liponsos sebelum pengungsi tiba.
Hingga Senin pagi sudah tidak ada pengungsi yang masih ditampung di Liponsos Kota Surabaya.
Namun ruangan ini tetap disiapkan untuk kedatangan pengungsi gelombang berikutnya.
Begitu sampai di sini mereka semua sudah ada yang katanya sudah ditunggu sama pihak keluarganya.
Cuman mereka kebingungan.
Kemudian dari pihak Dinas Sosial Surabaya juga sudah menyediakan kendaraan.
Sama TKSK sudah siap, sudah mendapat alamatnya dari pihak-pihak saudaranya yang korban itu.
Jadi begitu nyampe kita data, kemungkinan 30 menit lah, 30 menit langsung kita antar ke pihak saudaranya masing-masing. Nggih, benar.